Itu kan Tante Yulia.
Pasti dia ke sini mau nangkep aku.
Lihat sini lagi, Om.
Sally, Sally tunggu. Sally.
Sally, tunggu!
Jangan.
Kabur kamu.
malin jangan lupa
Aku
malin jangan lupa
Aku
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
Aku
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
Amplopnya.
Amplopnya.
Hei, maling!
Maling!
Maling!
malin jangan lupa
Maling!
Mas.
Mei.
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
Aku
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
Bye.
Aku
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
malin jangan lupa
Ampun.
Amplopnya.
Ya.
Hei, maling!
Mai.
Aku
Ternyata mereka anak buah kamu.
Kamu apa lagi sih, Jaka?
Jangan ganggu aku.
Tunggu, tunggu. Ngapain lo? Hah?
Mau ke mana lo?
Lu mendingan minggir ya.
Gua nggak ada urusan sama lu.
Ada urusan sama gue.
Gak dapetin kamu gak apa-apa.
Mau aku kembaliin?
Kembali dulu dong sama aku.
Jaka kembaliin gak?
Gak pengen kertas ini rusak ya.
Maaf aku terlalu kasar.
Tega banget sih.
Kamu tega banget, Jaka.
Kertasnya dirobek gimana?
Jangan.
Mas.
Jangan.
Maaf.

Keterlaluan.
Jaka.
Kamu jahat. Maju, ayo, ayo, ayo. Kabur, eh, jangan kabur lu.
Perasaan aku kan hancur.
Kamu tolak aku jadi suami kamu.
Kamu tinggalin aku pas pernikahan kita.
Sekarang sama deh rasanya.
Satu hal lagi.
Nasib Bobby ada di tangan kamu.
Kita mau ngadu sama Gavin.
Ranti aku sakiti.
Kamu gak mau kan?
Ranti celaka gara-gara kamu.
Sambungin jadi satu.
Jadi satu lembar lagi.
Itu sih kalau kamu bisa.
Kamu nggak apa-apa?
Barang apa-apa, Pak, dari
Kenapa itu pencuri yang ambil surat itu ya?
Surat itu bukan isinya uang.
Kalau tanpa surat itu.
Udah nggak bisa lagi, Pak.
Tapi kita harus pikirin jalan keluar yang lain, Pak.
Kamu hebat, Murti.
kamu hebat murdi
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.